You punya anak kurang ajar betul-betul.
Berani bikin celaka anak saya.
Ih, Nya, enggak, itu enggak bener.
Oh, Era tuh yang salah.
Nabrak-nabrak segala, terus kolaknya jatuh.
Terus dia jatuh juga. Oh, salah dia kan?
Hei, jangan ngeles kamu ya.
Kecil-kecil sudah kurang ajar kamu.
Untuk hari ini jatah buka puasa kamu itu cuma.
Air putih saja dan kerupuk. Ngerti kamu?
Saya bakalan percaya sama omongan kamu. Kamu teh bohong.

Nggak ada sekongkol apa sama siapa Sudah, masuk. Kamu tidak boleh bergaul sama dia. Eh, Pi, Pi. Tante, Tante jangan kayak gitu, Tante. Tuh, tuh, stop, masuk. Tante. Masuk. Tante, Pi, Pi. Pergi. Balik sia. Pulang, uis sia. Kapok.
Mana Tante Merry marah banget lagi sama gue.
Gue naik ke jendelanya Juliet.
Loh, kok ada Dina?
Ini kan kamarnya Opi.
Apa gue salah kamar?
Keluar nggak dari sini? Keluar nggak?
Gue Luki. Penyusup, penyusup, penyusup.
Tolong, Pak Yusuf. Balik sia.
Aduh, eta budak.
Sebelum pisannya. Ih, kalau saja saya tahu rumah kamu di mana.
Saya datengin, saya getok sia.
Tenang, Tante, saya tahu kok rumahnya di mana.
Kamu teh tidak hilang ingatan geningan.
Kurang ajarnya, cileupeng pisan manehnya.
Sok atuh, indit sia. Pergi.
Please, jangan usir saya.
Saya sudah nggak punya tempat tinggal, Tante.
Biarkan saya tinggal di sini ya, Tante ya.
Kamu sudah bohongin saya.
Iya, Tante, saya tahu.
Tapi Tante, kalau Tante usir saya,
Nanti saya diculik sama penjahat.
Kalau udah diculik penjahat, hati saya diperkosa.
Kalau saya diperkosa, saya dimutilasi.
Kalau udah dimutilasi, dimasukkan ke dalam koper.
Kalau udah dimasukkan dalam koper, dibuang ke laut.
Terus nggak ada yang tahu.
Ini kan lebih sadis daripada Rian, Tante.
Pakai diperkosa segala deh.
Kasian sih kasian.
Ya sok atulah.
Heeh, sok.
Dah saya mah orang baik.
Kamu boleh tinggal di sini.
Tapi kamu teh harus jadi pembantu.
Ya udah nih, gak apa-apa.
Kok Dina di rumah Opi ya?
Eh, Tan.
Ular kadut masih di dia.
Maneh teh masih di dieu nya?
Mau dipanggilin satpam, mau diusir.
Jangan, jangan, Tan.
Jangan marah-marah terus dong, Tan.
Tan, sini biar Lucky jelasin.
Lucky ini asli pacarnya Opi.
Bukan suruhannya Laura.
Demi Allah puasa nih.
Lamun kitu mah.
Saya setuju, saya bolehin kamu pacaran sama si Opi.
Tapi aya syaratna hiji.
Kamu teh kudu bisa memisahkan dan menjauhkan Opi dari si Laura.
Rezeki mah nggak ketukar.
Mulanya doang diuber anjing.
Akhirnya dapat duit.
Pokoknya mulai sekarang gua mau nyukur.
Gua mau rubah haluan.
Apa sih maksudnya mau jadi
Mau jadi apaan?
Gue mau jadi ustadz.
Babe pikir gampang jadi ustad.
Nyeramain orang sama nyukur rambut tuh beda.
Emangnya kenapa gue jadi ustad?
Lu mesti bangga punya orang tua.
Jadi tukang cukur sekarang berubah haluan.
Lu tahu sekarang nih partai-partai nyalonin presiden.
Gue ceramain tiap-tiap partai.
Gue bilang, saudara-saudara ingat.
Kalau saudara nanti jadi presiden,
Kasih tahu sama menterinya.
Jangan ada korupsi.
Gue bilang gitu.
Weh, tunggu dulu.
Harusnya ada yang kurang nih.
Harusnya banyak orang tuh.
Jadi kan kesannya Babe ceramah.
Makanya ini gua kasih contoh.
Kalau gue jadi ustadz nanti gue ceramain tuh partai-partai semua.
Bener nih rumahnya.
Ini benar rumahnya.
Di masjid mana sekarang nih?
Kembaliin duit gua.
Saya ngaku salah emang.
Tapi kalau honor bagi dua dong.
Udah jangan berantem.
Bulan puasa berantem.
Makanya lu kalau pengen jadi ustadz.
Pesantren dulu ya.
Baru cukur, ya.
Belum tahu.
Dulu pesantren, Be.
Tapi kami disuruh gue.
jadi sekarang ceritanya
Tukang cukur.
dengan cukur lah
udah kamu dikeluarkan
Lu jangan ketawain gua lu. Lu ketawain gua.
Kayaknya kolaknya enak banget nih. Hah?
Pengen buru-buru.

orang pengen makan ini juga
Itu apa-apaan sih?
Ya emang gue kenapa?
Lo tuh sengaja kan?
Nabrak kalau kayak gitu.
Kok jadi nyalahin gue?
Lo aja kayak tuh ya yang baunya nggak becus.
Udah deh, mana sekarang gini aja.
Lo beresin tuh semua tumpahan kolak-kolak gitu tuh.
Oke, Laura, sabar, sabar.
Ngapain lu ketawain gue?
What happened with you?
Dia sengaja nyenggol aku.
Supaya bikin aku jatuh.
Iya bener liat nih.
Dia tuh nabrak aku.
Kurang ajar kamu, Laura, ya.
Ada apa sih berisik banget?
You punya anak kurang ajar betul-betul.
Berani bikin celaka anak saya.
Ih, Nya, enggak, itu enggak bener.
Era tuh yang salah.
Terus kolaknya jatuh.
Terus dia jatuh juga.
Lo salah dia kan?
Hei, jangan ngeles kamu ya.
Kecil-kecil sudah kurang ajar kamu.
Untuk hari ini jatah buka puasa kamu itu cuma.
Air putih saja dan kerupuk.
Masa ngejeblak aja.
Dikira anakku ikan cupang.
Makan kerupuk doang sama air.
Lu aja tuh yang minum, makan.
Kenapa nggak bisa?
Oh, berarti lu ngajakin berantem sama gua.
Udah tenang aja, udah gak apa.
Kita nggak usah dengerin kedua orang kampung ini.
Kagak jadi nih berantem.
Ya, udah gak apa-apa.
Aku buka puasa kerupuk gak apa-apa.
Kok enak, udah.
Yaudah, lu makan jatah makanan gua aja ya.
Ya, nggak usah.
Ya udah, emang lu anak yang pinter.
Tapi makan aja deh makanan gue.
Gue sih biasa jarang makan, gak apa-apa.

Demi anak orang tua pasti ngasih ya.
Coba kok ada yang peduli sama aku.
Banget. Eh, buset. Gue ngapain?
Ke sini? Ke rumahnya Laura. Kok bisa tiba-tiba di
Ini. Sebenarnya gue cinta sama Laura nggak sih?
Masa gue cinta beneran sama dia?
Orang ngapain di situ ya?
Laura ngapain sih?
Sedih aja nggak dapet makanan.
Dikasih makan.
Dari tadi belum buka dong.
Sampai sekarang belum makan.
Udah, lu tenang aja deh.
Lo harus tahu ya.
Kalau masih banyak banget orang.
Nggak bisa dirubah tau.
Eh, bisa aja.
Gue aja kalau sedih gue bisa berubah-berubah.
Itu tuh liatin tuh si Laura.
Bulan puasa gini bukan ibadah malah pacaran.
You baru saja dihukum.
Sekarang you sudah bikin lagi.
Aku tuh gak pacaran.
Iya, jangan bohong lu.
Kira gue gak liat apa?
Aku tidak kasih izin kamu lagi untuk ketemu sama anak ini.
Eh, Tante, tenang dulu dong, Tante.
Sebenarnya gue ke sini untuk.
Untuk nemuin si Era.
Bukan cari Laura.
Lo gak salah?
Gue mau ke sini untuk nemuin lu.
Gue ketemu Laura di depan.
Gue nanyain tentang elo.
Ya udah kalau gitu.
Yuk masuk yuk.
Gitu ya.
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.
sampai jumpa lagi